Duduk dulu, Bang.
Ya, makasih, Mai.
Gak usah main, sekalian aja nanti di tempat makan.
Kita berangkat sekarang yuk.
Oh, seperti itu.
Ya udah, Mai ganti baju dulu ya, Bang.
Papa sama mama udah mau jalan.
Nungguin kamu pulang sekolah dulu.
Nih, uang jajan buat kamu selama papa sama mama pergi.
Kalau bisa jangan dihabisin ya.
Terus selama papa mama pergi, kamu pulang sekolah jangan ke mana mana.
Langsung pulang ke rumah. Jagain kong, jagain rumah.
Jangan ngelayap. Ngerti?
Terus kamu kan udah bisa nyuci sendiri.
Baju engkong nanti sekalian cuciin ya.
Mama juga udah masak lauk buat 3 hari.
Dihemat-hemat tuh makannya.
Kok mama ngelirik papa?
Maaf, nggak sengaja.
nungguin kamu pulang sekolah dulu
Jalan dulu ya. Iya.
Mak.
Tahu. Udah sono.
Rat, Om pergi dulu ya.
Aduh, aku bingung.
Aku bingung mau ngasih kado apa sama temen aku.
mas ber ada ide gak

Be, pinjam dulu ya.
Iya, hati-hati di jalan ya.
Sur, ntar kalau udah sampai Jogja.
Kirim salam sama orang tua lu ya.
Titip Bobby juga ya, Be.
Lah, terus lo ke terminal pakai apa?
Naik apa ya, mah?
Jangan pakai ojek.
Bisa langsung kempes tuh ban ojek.
Kalau dia yang naikin.
Naik taksi aja, Pak.
Naik taksi mahal, Bob.
Anak lu bener.
Karena naik bajai.
Berapa banyak?
Kudu lo sewa.
Buat lo sendiri aja.
Naik taksi aja ya, mah.
Lu mau nelpon siapa?
Dia kan lagi di pangkalan.
Suruh manggil taksi ke sini.
Panggilin taksi ke rumah gua.
Gue mau ke Jawa.
Nganterin bini gua.
Gue tunggu ya.
Emangnya mau ke mana lagi?
Kirain mau jalan-jalan dulu.
Iya, apaan sih, Mas Pur?
Langsung pulang aja ya.
Det, ini taksinya. Iya, Jak.
Ini ongkos. Apaan sih lo? Udah.
Lu pegang aja buat jajan di bis. Makasih ya.
Pak. Be, gue jalan dulu ya. Iya, jangan lupa. Kalau
Pak, bagasinya, Pak. Ya.
Ngojek lagi ya.
Iya, Jak. Makasih ya, Jak.
Makasih banyak ya, Mas Pur.
Udah traktir aku bakso sama nganter aku beli kado.
Gak usah ngasih ongkos.
Aku bukannya mau ngasih Mas Pur ongkos.
Aku lagi cari kunci rumah.
Ya bang, mau ke Tanah Abang, bisa nggak?
Jatah gua, Tis.
Nggak bisa atuh, Jak. Kamu kan datangnya belakangan.
Ya tadi kan gua nganterin taksi buat si Dedi.
Gak masuk hitungan.
Di mana aja terserah abang.
Gimana kalau di sini aja?
Siapa aja dah, terserah abang.
Seperti itu ya.
Iya bang, seperti itu.
Iya, Mbak Surti.
Mbak Surti sudah jalan.
Saya doakan semoga Mbak Surti selamat sampai di kampung halaman ya.
Eh, Mbak Surti.
Jangan lupa oleh-oleh yang saya bilang kemarin.
Makasih, Mbak Surti.
Katanya dia sudah jalan ke kampungnya.
Kong mau ke mana?
Bobby disuruh jagain engkong.
Eh Bob, gue bukan anak kecil lagi.